Juru bicara Partai Keadilan Sejahtera Muhammad Iqbal.
Merespons pernyataan Agus Harimurti Yudhoyono.
Yang menyebut Partai Demokrat bisa hancur lebur.
Jika tetap bersama Koalisi Perubahan.
Justru dari hasil pemilu Partai Koalisi Perubahan.
Iqbal mengklaim PKS tidak bertumpu pada perolehan kursi dan jabatan.
Melainkan fokus pada tugas partai politik.
Yang seharusnya mampu mewakili aspirasi masyarakat.
Iqbal menegaskan PKS siap berada di luar pemerintahan.
Atau mengambil posisi oposisi.
Jika pemerintah tidak sesuai dengan visi misi PKS.
Buktinya bahwa koalisi yang ada, PKB, PKS, dan Nasdem,
Jadi menunjukkan bahwa PKS.
Nasdem dan PKB tidak hancur, tidak lebur.
Tetapi kami tetap berada konsisten.
Karena sesungguhnya bagi sebuah partai politik.
Bukan hanya soal kursi, bukan hanya soal jabatan.
Tapi apakah kita bisa dan mampu.
Untuk menyampaikan gagasan dan ideologi kita.
Idealisme kita dalam pemerintahan.
Senada dengan Partai Keadilan Sejahtera.
Juga membantah pernyataan Agus Harimurti Yudhoyono.
Yang menyebut Demokrat akan hancur lebur.
Jika masih berada di koalisi perubahan.
Wakil Sekjen PKB Syaiful Huda menyebut.
Partai politik yang bergabung di Koalisi Perubahan.
Bahkan jika Demokrat tetap di koalisi,
Diprediksi juga mendapatkan kursi tambahan.
Ada fakta di mana yang disebut hancur lebur itu.
Perolehan kursi PKB naik 10 kursi.
PKS nambah 3 kursi.
Partai Demokrat tetap menjadi bagian dari koalisi.
Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Menyindir koalisi perubahan pengusung.
Anies Muhaimin yang tak solid.
Agus Harimurti Yudhoyono mengatakan
Partai Demokrat bakal hancur lebur.
Bila masih berada di koalisi yang lama.
AHY mengaku bersyukur karena bergabung.
Dan jadi bagian dari koalisi pemenang Pilpres 2024.
Kita masih di tempat yang lama. Hancur lebur, betul? Kita tahu belum selesai semua sudah ke sana kemari. Kalau kita di sana

Caranya menuntun kita bersama Bapak Prabowo.
Artinya kita mungkin merasa kecewa dengan perolehan kursi.
Tapi kita menang dalam.
Upaya kembali ke pemerintahan nasional.